Hijau. Ada, Pak Haji.
Satu ya.
ini sekarang gue tambahin gorengannya
Pak Haji, Pak Haji teh mau beli.
Satu. Ulu ulu meni banyak.
Banyak teuing belinya, Ji.
masih lagi lapar dari pagi belum makan
Ngapain, Pur? Arisan keluarga. Jelas-jelas.
Laras, baru pulang, Neng. Kok sore? Iya.
Anterin Neng Laras.
mau beli makanan buat buka puasa
Gorengannya. Ulu ulu, terima.
Pasti tuh Pak Haji. Sama-sama di. Iya.
Iya. Assalamualaikum. Salam. Pak Haji.
Bikin saya kolak dong, dua. Sama.
Ya, lu kayak orang lapor, Mot.
Dari pagi belum makan.
Lu doang. Mas Pur, Laras boleh minta tolong nggak? Minta

Laras, gue mau nganterin kamu.
Makanan buat buka.
Manggil Mak.
Badan emak makin kerasa kagak enak nih.
Gak usah lo, si Tati aja.
Suruh panggil tuh Mak Meni.
Jemput ke sini.
Tati kan belum bikin sambal, Mak.
Ya, makanya cepetan bikinnya.
Kamu mau bikin kaget bapak aja, Entis.
Tadi Entis bilang assalamualaikum, Pak.
Tapi Bapak nggak jawab.
Bapak lagi di dapur.
Ini apaan, Pak?
Ih, entis juga beli kolak.
Ulu, ulu, hari ini kita banyak makan kolak ya, Tis.
Ya kan Tis nggak tahu bapak mau beli kolak.
Ya nggak apa-apa kan bisa dimakan.
Emak nyuruh manggil tukang urut, Mak Meni.
Iya, katanya rumahnya deket Mbak Yanti.
Nih jelasin ke Bang Ojak rumahnya Mama.
Waalaikumsalam, Pak Haji.
Tis, bapak lu ada?
Ada, Pak Haji.
Ada Pak Haji Murad. Ya.
Entis jalan dulu ya.
Hati-hati. Ya, Pak. Berangkat. Olo, olo, Pak Haji mau ke mana? Ini kolak dari si Uyuy. Alhamdulillah.
Hari ini saya kebanyakan kolak, Pak Haji. Emang kenapa? Saya tadi beli kolak dua. Si Entis bawa.
Dua. Sekarang Pak Haji bawa lagi dua. Rezeki itu namanya, Di. Eh, Di, lu anterin gua beli kelapa muda.
Yuk. Let's go. Sini atuh kan kamu ngasih. Bentar ya.
Mak, ini air jahe buat buka puasa, Mak. Makasih ya, Yan. Lu pakai bikin-bikinin segala. Iya.
Mak, tadi bikin mie nya udah beres.
Ada jahe, jadi saya bikin minuman aja biar Mas seger. Kalau mau seger saya bikin minuman es.
Pok, makan lagi sakit. Kalau minum es ntar tambah sakit. Betul? Betul. Makasih ya, lo udah perhatian.
Sama emak. Lu ada kelapa hijau? Ada, Pak Haji. Bungkusin satu ya. Siap, Pak Haji. Tunggu.
Pak Haji, Pak Haji teh mau beli kelapa muda apa kelapa hijau? Gue mau beli dua, kelapa muda satu, kelapa
Hijau satu. Ulu ulu mau banyak-banyak teuing belinya, Ji. Kagak di, yang kelapa.
Hijau buat gua, kelapa muda buat lo. Alhamdulillah. Makasih, Pak Haji.
Kagak takut lu, Pur?
Takut kenapa, Jack?
Dari tadi lu begitu terus, nggak takut baju celana lu nempel?
Puas banget lu, Jak, ketawanya.
Gue lupa nyari tukang urut buat emak.
Buruan panggil, Jack.
Syukurin lo, Jack, biar diomelin sama emak.
Lihat makanan begini kok emak jadi mual ya.
Ntar kalau udah dipijit juga segar lagi, Mak.
Mama ini bisa mijit keseleo, Mak, tapi pijitannya juga enak.
Lo udah misahin makanan buat lo buka?
Kalau soal makanan sih dia cepet, Mak.
Gak boleh ngomong begitu.
Kan dia juga yang masak.
Saya udah misahin kok.
Ya udah kalau gitu.
Besok mak kabarin lagi ya.
Semoga emak tambah seger ya abis dipijit nanti.
Ya, ada apa?
Kalau tukang urut sini di mana ya, Bang?
Tukang urut banyak, yang mana?
Ada berapa banyak?
Ada Pak Jari, Mbak Bunga, Mbak Kenanga, dan kawan-kawan.
Kalau Ma Eni?
Sama siapa, Pak?
Abang lurus aja setelah gang ini.
Oh, ya dah.
Makasih, Bang.
Pada dari mana lu?
Habis beli es kelapa muda.
Lu dari mana?
Dari musola gua.
Ulu ulu babe abis ngadem ya.
Gua sholat asar di.
Lu kan ngajak gua deh.
Lolo be, saya juga diajak Pak Haji atuh.
Lu kan kagak suka kelapa muda, Im.
Ya elah Rod, apa salahnya ngajak gua?
Ya besok gua ajar deh, Im.
Buru basi, Rod.
Bang nanya bang, rumahnya Mak Meni di mana ya?
Yang tukang urut?
Abang lurus aja, rumahnya yang warna hijau sebelah kanan.